Presiden Joko Widodo mengingatkan agar seluruh pihak yang terlibat dalam proses pengadaan dan pelaksanaan vaksin.
Untuk tidak tergesa-gesa dan bisa menjamin keamanan dan efektivitas dari vaksin.
Presiden juga mengingatkan gerak cepat yang diambil harus berdasarkan perencanaan dan persiapan yang matang.
Tanpa mengabaikan kaidah saintifik, standar keamanan dan kesehatan.
Hal ini disampaikan oleh Presiden Joko Widodo saat memimpin rapat terbatas membahas rencana pengadaan.
Dan pelaksanaan vaksinasi di Istana Merdeka, Jakarta pada Senin siang.
Saya minta pengadaan dan pelaksanaan vaksinasi betul-betul dipastikan keamanan dan keefektifannya.
Keamanan itu artinya kalau disuntik itu betul-betul memang sudah melalui sebuah tahapan tahapan uji klinis yang benar.
Karena kalau tidak, ada satu saja yang bermasalah.
Nanti bisa akan menjadikan ketidakpercayaan masyarakat terhadap upaya vaksinasi ini.